Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menilai
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka belum layak maju dalam kontestasi Pilpres.
Ahok berpendapat untuk menjadi seorang pemimpin tidak hanya modal berani untuk maju.
Tapi juga rekam jejak yang jelas.
Menurutnya hal ini tidak instan, perlu waktu dan pembuktian.
Ia berkata atau Ahok mengatakan untuk mengurus sebuah negara,
Setidaknya perlu ada pengalaman menjadi legislatif tingkat nasional.
Dan eksekutif tingkat provinsi.
Dari sini, calon pemimpin negara dianggap mampu.
Sebab punya pengetahuan tata negara yang lengkap.
Bandingkan misalnya Pak Gibran jadi maju gitu, Mas Gibran gitu ya. Ya saya pilih Ganjar sama Mahfud lah, karena lebih teruji kan. Anda jadi wali kota baru 2 tahun, 3 tahun kan belum teruji juga. Berbagai macam. Nah, jadi kalau Ibu Mega selalu ngomong begini.
Kalau saya ketemu ngomong.
Kenapa beliau bisa pilih Ganjar?
Kenapa bisa pilih saya maju ke DKI?
Tapi Pak Mahfud.
Beliau selalu katakan, ini urus negara loh, mau jadi presiden loh.
Kalau Anda belum lengkap, belum pernah di legislatif.
Belum nasional ya, maksud DPR.
Kan DPR kan mulai ngerti nih pemerintahan seperti apa.
Anda belum pernah di eksekutif yang tingkat provinsi.
Anda nggak ngerti jadi presiden nanti.
Ini bukan soal belajar-belajar coba-coba loh.
Ini negara dipertaruhkan untuk 2045.